Menjelang laga FIFA Matchday melawan Palestina, sesi latihan timnas Indonesia di
Lapangan Tor Surabaya, Jawa Timur pada Rabu kemarin menarik animo warga. Meski hanya bisa menonton dari
Luar pagar, warga rela mengikuti sesi latihan hingga berjam-jam, sembari mengabadikan gambar.
Para pemain. Bukan hanya warga Surabaya, beberapa warga dari luar kota pun menyempatkan diri hadir.
Dari Sidoarjo, saya sudah nunggu lama, apalagi setelah tahu kalau Timnas bakal main di Surabaya.
Ini tadi langsung cepat-cepat setelah pulang kerja langsung ke sini. Setelah sesi latihan.
Selesai, puluhan warga dan penggemar timnas langsung mendatangi pemain yang akan naik bus.
Sembari berebut foto dan tanda tangan. Marc Klok, hebat. Marselino, mantap. Tadi sempat foto tadi? Sempat.
Kita foto, makasih. Nunggu berapa jam tadi?
Sementara itu, panitia pelaksana masih melakukan persiapan dengan terus mempercantik Stadion Utama.
Gelora Bung Tomo. Sejumlah petugas mengecat garis lapangan yang sudah kusam. Pengecatan dilakukan.
Secara manual oleh petugas dengan cat khusus yang tidak merusak rumput. Petugas juga membersihkan.
Tribun penonton dan ruang ganti pemain. Perbaikan.
Di sini meliputi perbaikan untuk fasilitas di dalamnya ya, fasilitas itu baik berupa ganti.
Pemain, ruang ganti pemain, terus lantai, pengecatan dinding, terus fasilitas.
Meja media tribun yang sudah arahan dari FIFA, terus beserta rumput. Perbaikan ini dilakukan.
Agar lapangan sesuai dengan standar FIFA sehingga bisa digunakan dalam laga Timnas Indonesia melawan
Palestina pada 14 Juni mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.